Pak? Belum, Pak. Kami akan melanjutkan pencarian besok pagi.
Tapi personel kami akan siaga untuk memantau keberadaan terbaru Bu Elsa.
Kami telepon ini terkait istri Anda, Bu Sarah, Pak.
Tadi Bu Sarah akhirnya sudah menyatakan kalau pelaku pembunuhan itu adalah Bu Elsa.
Dan pernyataan itu direkam oleh CCTV.
Alhamdulillah, akhirnya mama mengaku.
Bukti-bukti yang ada.
Sekarang semua mengarah kepada Bu Elsa.
Maka dari itu, Bu Sarah malam ini kami lepaskan.
Apa Pak Surya bisa menjemput Bu Sarah?
Jadi istri saya bebas?
Bu Sarah sudah menjalani hukuman di sel atas pengakuan palsu.
Maka meskipun Bu Sarah sudah boleh pulang, tapi dia masih wajib lapor.
Di bawah penjaminan Pak Surya.
Sampai kasus ini selesai.
Apakah Pak Surya sanggup jadi penjaminnya?
Saya sekarang akan jemput istri saya dan saya siap menjadi penjamin.
Saya akan terus mengawasi istri saya, Pak.
Baik, Pak. Kalau begitu terima kasih.
Terima kasih, Pak.
Papa, bentar ya, Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya gimana, Pak? Kenapa?
Papa baik baik aja kan?
Papa baik-baik aja, Nak. Papa mau ngabarin soal Mama.
Alhamdulillah, Mama udah boleh pulang sekarang, Nak.
Alhamdulillah ya Allah. Aku senang banget, Pak, dengarnya.
Berarti mama cabut pengakuannya dong?
Iya, sepertinya begitu, Nak.
Ini sekarang papa mau berangkat ke kantor polisi.
Mau jemput mama.
Mau aku sama Mas Al yang nemenin gak, Pa?
Nggak usah sayang.
Kamu sama Al besok datang ke sini aja.
Ya udah iya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa tadi bilang sama aku kalau sekarang papa lagi mau jalan ke kantor polisi untuk jemput mama.
Mama udah bisa pulang sekarang.
Dan sepertinya mama juga udah mencabut pengakuan.
Satu masalah selesai.
Menyelesaikan satu masalah lagi.
Mencari keberadaan.
Ya.
Semoga cepat selesai ya.
Keluarga aku bisa dapat ujian yang begitu berat ya dari Tuhan.
Padahal dulu aja.
Mama beda sama aku.
Mama memberikan kasih sayang beda.
Tapi semua baik-baik aja.
Gak begini loh.
Bagus gak sama baju aku?
Udah kamu ke sana Ki.
Udah ditungguin papa tuh.
Banget sih.
Bye.
kamu udah siap
Siap?
sisir lagi dong dikit
Mama sama Elsa keren banget.
Bando sama sepatunya sama?
Iya, aku sengaja beli kembaran sama Elsa.
Bagus kan? Jadi biar kelihatan kompak, Pa.
Anak papa semua cantik.
Andin kenapa nggak dipakein bando sama sepatu yang sama?
Iya, ya anak kamu ini kan Andin kerjaannya les terus, Pa.
Dia bimbel mulu.
Jadi aku nggak mungkin beliin tanpa Andin ikut.
Eh, coba ini Mama benerin dulu deh.
Kok kayaknya kurang bener sayang bandonya.
Ini loh, tuh.
Terlalu naik, sayang.
Aku masih ke fotonya.
Eh, nggak boleh.
Kamu harus selalu pede ya.
Percaya sama papa.
Kamu itu cantik sekali.
Ayo, foto yuk.
Nah, agak naik. Nih.
Mas, udah mas.
Oh iya, siap, Pak.
Sudah siap semua?
Ya, silakan, Pak.
Ayo.
Apa?
Satu, dua, tiga.
Sekarang ganti gaya, Pak ya.
Mau pindah posisi apa gimana?
Iya, Papa berdiri coba yuk.
Kamu duduk aja.
Papa di tengah dong.
Ku yakin kau tahu.
Kamu apaan sih?
Tanpa batas waktu.
Aku lagi sedih.
Itu tujuan saya.
Biar apa sih, Mas?
Supaya kamu gak sedih lagi.
Itu ikutan sedih.
Kan kamu pernah bilang sendiri.
Untuk menghibur anak di dalam kandungan itu harus nyanyi.
Meskipun agak fales.
Kenapa malah nangis sih? Udah nangisnya ya? Ya?
Udah. Kenapa nangisnya?
Dengerin suara saya.
Kamu punya cara kamu aja sendiri, Mas.
Untuk membahagiakan aku lah.
Gak usah ngeledek saya.
Suara kamu bagus.
Kemarin-kemarin bilang saya suaranya jelek.
Ya udah, aku mau denger lagi.
Udah gak sedih kan?
Gue itu saya udah ngeliat ketawa.
Tawa kan?
Bersih-bersih ganti baju ya.
Lagi aku itu.
Aku merindu lagi.
Terima kasih juga ya, Nin.
Karena kamu sudah selalu ada di sisi saya.